Sorotan lain, Saudara Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengatakan
Penyusunan kabinet di pemerintahan mendatang akan melibatkan para elit politik.
Termasuk Ketua Umum PDI Perjuangan, Megawati.
Gibran Rakabuming Raka menyebut bahwa dalam menyusun kabinet pemerintahan Prabowo Gibran mendatang,
Akan meminta masukan dari para senior dan tokoh-tokoh politik, termasuk Megawati Soekarno Putri.
Namun Gibran mengaku bahwa sejauh ini belum ada komunikasi dengan Ketua Umum PDI Perjuangan tersebut.
Sementara politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menyebut.
Rencana Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Untuk melibatkan elit politik, termasuk Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri, hanyalah gimmick.
Ya, kalau ada yang bilang ingin konsultasi dengan Ibu Megawati, konsultasi terkait kabinet.
Menurut saya itu ya cuman gimmick-gimmick aja dan itu ya nggak perlu lah.
Bu Mega pasti nggak menanggapin gaya komunikasi gimmick-gimmick seperti itu.
Karena itu bukan gaya komunikasi yang tulus, jujur gitu ya.
Itu cuman gimmick-gimmick yang nggak punya makna dan.